Petugas rescue dari Damkar Jakarta Barat menerjunkan sejumlah personel dan satu perahu karet pada Selasa siang.
Untuk mencari seorang anak berusia 14 tahun yang terbawa derasnya arus Kali Taman Sari Pinangsia, Jakarta Barat.
Derasnya arus membuat petugas kesulitan mencari jasad korban di permukaan aliran kali.
Menurut keterangan warga, korban terbawa arus saat akan menolong rekannya yang terbawa arus.
Proses evakuasi masih terus dilakukan oleh petugas Damkar Jakarta Barat.
Sementara itu, warga Pemalang berusia 24 tahun.
Ditemukan tewas mengambang di aliran Kali Anak Ciliwung, Sawah Besar, Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Jenazah ditemukan pertama kali oleh anak-anak yang sedang bermain di pinggiran kali.
Polisi yang datang melakukan identifikasi dan tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan.
Kalau kronologisnya sih tadi kita ada laporan dari masyarakat.
Jadi anak-anak yang lagi berenang di sekitar sungai.
Memang situasi kan Jakarta pagi ini memang banjir.
Jadi anak-anak melihat ada.
Benda yang timbul tenggelam.
Di sekitaran jembatan rel.
Perbatasan antara utara dengan pusat.
Setelah didekati ternyata itu manusia yang sudah tidak bernyawa.
Untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban,
Polisi membawa jenazah ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk diotopsi.
Kini kasus ini ditangani Polsek Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.